Sekarang ini semuanya masih sederhana, Kum.
Tapi coba kalau misalnya Debbie sudah besar.
Jadi bagaimana gitu.
Coba kalau ngomongin harta sih saya mah banyak.
Ada rumah, ada emas, ada tanah, semua ada.
Cuman Debbie itu kan harta saya yang paling berharga.
Sebenarnya mah saya takut kehilangan Debbie, Kum.
Kalau saya bisa menghentikan waktu.
Wah, banyak juga ya Kang yang mesti dirapihin.
Iya sob, baru didempul.
Tapi belum dicet, itu juga kusennya belum.
Mudah-mudahan sih besok teh udah selesai.
Soalnya saya udah 2 hari nggak dagang.
Nah ini tah, koran taruh di bawah.
Biar nanti ngecat, catnya nggak ke mana-mana.
Saya teh udah mutusin.
Untuk cari kerja.
Habis, Dede cantik nggak mau berangkat keluar.
Jadi mau gak mau ya saya yang cari kerja.
Pasti dia malu banget.
Karena ini aib buat dia.
Makasih ya, Kang.
Kayaknya nggak ada orang ya, Sus.
Yaudah deh.
Mendingan suster catat aja nomor rumahnya.
Biar kita tahu rumah mana yang udah dikunjungi sama yang belum.
Kamu mau kamar mandi atau mau dibawakan ember?
Bapak ambilkan embernya.
Semuanya udah dicoba.
Tetap aja nggak bisa berangkat ke luar negeri.
Mungkin harus seumur hidup kayak gini.
Bentar lagi Dokter Clara lewat.
Dia tidak bisa ngaji.
Jadi saya bisa ajarin ngaji tiap hari di sini.
Tin, tau nggak, Tin?
Dari luar negeri.
Minggu depan kan masa penyitaan motor Akang.
Udah, kamu tenang aja.
Udah Akang atur strateginya.
Strategi kepergok sama Mak Suha.
Ada keluarga yang sakit.
Ada. Anak saya juga udah.
Masih cantik kan Entin?
Aduh, sebenarnya teh akang sakit.
Ih, Kang Aceng gombalnya gak abis-abis.
Ya ampun, Tin, ini teh bukan ngegombal.
Beneran, lihat aja mata Akang.
Waalaikumsalam, Kang Idoi.
Ceng, kapan katanya mau ngajarin motor?
Ya sabar atuh, Doi, sabar sedikit kenapa sih?
Sampai kapan saya harus nunggu sabar atuh, Ceng?
Tin, Akang jalan duluan ya.
Kembalinya buat Entin aja. Jangan sampai ketahuan si Melehoy.
Waalaikumsalam, Kang Idoi.
Ceng, tunggu atuh, Ceng.
Orangnya teh kecil, kurus, udah tua.
Keinget sama dede cantik. Nya ditelepon atuh, Sob.
Ya pengennya sih begitu, Kang. Tapi Dede cantik ngelarang telepon-teleponan.
Dia bilang telepon teleponan itu nggak bisa dipercaya.
Karena kita nggak bisa lihat apa yang dikerjain sama lawan bicara kita di telepon.
Bener juga sih, Sob. Terus kumaha tuh?
Dede cantik maunya kalau dia ngobrol sama saya, dia harus melihat mata saya.
Sekarang ini semuanya masih sederhana, Kum.
Tapi coba kalau misalnya Debbie sudah besar, mau jadi bagaimana gitu?
Coba kalau ngomongin harta sih saya mah banyak.
Ada tanah semua ada.
Cuman Debbie itu kan harta saya yang paling berharga.
Sebenarnya mah saya takut kehilangan Debbie, Kum.
Kalau saya bisa menghentikan waktu, saya mah tidak ingin Febri dewasa.
Tahun atau mungkin 5.
Tahun dari sekarang akan ada laki-laki seperti Aceng yang mendatangi rumah kita untuk ketemu dengan anak kita.
Gimana keadaannya Febriana, Pak?
Masih nyeri punggung sama nyeri perut?
Boleh saya masuk ke dalam?
Oh, mangga, mangga, mangga.
Pasti.
Tadi juga perutnya nyeri, Bu Dokter. Mual-mual, tapi nggak muntah.
Gak apa-apa, itu biasa kok.
Febri nggak usah khawatir ya.
Nanti Febri banyak istirahat aja, sama jangan terlalu ngerjain yang berat-berat.
Ya udah, Bu Dokter keluar dulu ya.
Cepat sembuh ya, Febri.
Nyeri perut sama nyeri punggung.
Febriananya nggak apa-apa, Pak.
Ini memang sering terjadi saat sedang haid.
Nanti Bapak kasih aja minum susu.
Supaya perutnya udah gak nyeri lagi.
Dan perbanyak juga konsumsi kacang-kacangan.
Daging, dan juga ikan.
Itu untuk mengurangi nyeri yang ada di punggung.
Dan juga Febriana harus banyak minum air putih.
Supaya nggak dehidrasi.
Ah, satu lagi.
Garamnya juga dikurangi ya, Pak.
Supaya nggak mual-mual.
Dan untuk sekarang ini.
Lebih baik Febriananya jangan dikasih baju yang ketat-ketat dulu.
Supaya dadanya tidak nyeri.
Harusnya sih ini ada yang menyampaikan hal ini kepada Febriana, Pak.
Kakak perempuannya atau tantenya mungkin?